Teman-teman media semua, kami di sini ada Pak Basuki, ada Pak Sandiaga Uno.
Melaporkan jumlah yang hadir, mungkin Pak Basuki yang disebut.
Kalau dari rangkaian acara WWF sejak stakeholder meeting pertama, kedua.
Dan sampai hari ini total ada lebih dari 46.000 peserta.
Tadi pagi kalau yang di Bali saja itu sudah melebihi 20.000.
Sekarang kita sedang berpikir soal logistik, karena kita tadinya hanya berpikir sekitar 14-15.
Sekarang sudah lebih dari 20 ribu.
Ini insya Allah bisa semua kita tangani logistiknya.
Ya, dan banyak event-event yang terjadi yang di luar dugaan kita.
Seperti family office, ada pembicaraan di mana akan kita dorong Bali ini menjadi hub.
Untuk family office seperti di Hong Kong dan Singapura.
Dan tadi berkumpul kira-kira hampir kira-kira 20 orang yang pemain-pemain besar.
Mengatakan Bali ini membawa happiness, membawa juga kehidupan yang bahagia.
Jadi tidak hanya sekedar bikin uang, tapi juga membuat lain.
Jadi mereka mau taruh duitnya di Indonesia dengan tadi fasilitas family office yang sedang kita rampungkan.
Dan kita akan laporkan hasil diskusi ini nanti bulan Juni awal kepada Presiden Joko Widodo.
Nanti family office, maka Bali ini mereka minta untuk menjadi hub link dengan Singapura, Hong Kong, Dubai, dan sebagainya.
Dan ini saya kira mereka juga bilang minta ada rumah sakit yang bagus dan fasilitas-fasilitas lain.
Dan menyangkut masalah hukum dan menyangkut kepastian sebagainya.
Dan tadi juga yang kedua yang penting, Presiden nanti akan meresmikan sekretariat dari Global Blended Finance Alliance.
Di Bali, di tempatnya di Sanur, kantor sudah ada.
Itu merupakan nanti platform dari pemerintah Indonesia untuk Global South Collaboration.
Sehingga bisa fundingnya untuk negara-negara berkembang.
Banyak sekali proyek tadi yang kita bicarakan dengan family office.
Karena mereka menaruh duit dana yang sangat besar nantinya kalau semua berjalan baik.
Salah satu tadi kita juga sampaikan bisa investasi di seaweed.
Yang sekarang ini merupakan akan jadi primadona seperti nikel juga.
Dan juga tadi banyak lagi mengenai seperti mangrove.
Carbon emissionnya itu juga menjadi luar biasa.
Jadi tadi di luar dugaan kami bahwa pertemuan tadi itu sangat sangat baik.
Dan kita akan follow up seperti saya katakan dalam beberapa waktu ke depan ini.
Dan kita berharap, kita doakan semua itu bisa berjalan baik.
Mungkin Pak Presiden World Water Council ingin menyampaikan evaluasi sampai sekarang.
Tentang penyelenggaraan World Water Forum ke-10 ini.
Apa yang dimaksudkan dengan diplomatic victory ini?
Baru kali ini di World Water Forum.
Jadi ada pertemuan KTT Kepala Negara.
Yang kedua, baru kali ini di WWF ada Ministerial Declaration.
Yang ketiga, baru kali ini di WWF ini ada kompendium, artinya ada concrete deliverables.
Beberapa proyek yang ditandatangani pada WWF ini.
Tiga hal itu yang menjadikan beliau menyampaikan.
Besok hari Senin, Pak Sandi juga akan mengadakan karnaval untuk memberikan PKB.
Jadi kayak ya dengan Pak Gub pastinya itu untuk kayak kesenian Bali.
Nanti semua hari Senin semua pertemuan saya minta stop jam 5.
Karena akan dimulai dengan karnaval di
Yanti Super Takelot, mohon izin mungkin bisa dijelaskan terkait kepastian Elon Musk, izin.
Elon Musk nanti besok pagi jam 8 akan mendarat di Bali.
Dan sudah kita atur semua caranya.
Dan siangnya akan launch Starlink bersama-sama beberapa menteri kita.
Menteri Kesehatan, Menteri Kominfo, dan juga Menteri KKP.
Ini satu langkah bagus sehingga dengan demikian daerah-daerah terpencil kita akan bisa di-cover dengan internet yang bagus.
Dan ini akan bagus untuk kesehatan, masalah kesehatan, dan kedua pendidikan.
Depan akan ada investasi di IKN? Sangat.
Dan kita akan bicara besok.
Jadi saya akan juga bicara sama Elon besok setelah dia mendarat.
Dan juga ada beberapa hal yang kita akan bicara.
Elon nanti akan ada sesi pembukaan juga ya? Elon akan.
Dia akan bicara jadi public speaking juga.
Dan setelah itu beliau akan ketemu Presiden di venue-nya opening ceremony.
Jadi tempatnya di, ya besok aja lihatlah.
Nanti jadi rame-rame nanti ke sana jadi malah repot ya udah.
Terima kasih.
Sedikit Pak soal acara hari ini Pak di sini, kira-kira kalau menurut Bapak ini timing yang pas, tepat atau seperti apa?
Pertunjukan di pinggir pantai ini, Pak?
Tapi saya pikir adanya WWF ini adalah kesempatan.
Tapi karena ini saya menurut perintah Pak.
Saya kira ini ajang juga kesempatan untuk mempromosikan KKB.
Dan ini kura-kura Bali.
Jadi ini juga penentuan.
Ini tanggal baik, ini bukan sembarangan tanggal. Ya, jadi kita makanya.

Basuki bisa menjelaskan mungkin.
Mengenai sanitasi dan air bersih itu.
Itu 130 apa itu? Pak Luhut bilang kemarin untuk dari.
Salah satunya air bersih untuk IKN.
Jadi ada 300 ribu per detik dari Korea di IKN untuk kita bangun dari tahun ini.
Yang lainnya macam-macam, ada sanitasi juga.
Jadi semua ada dikumpulkan oleh Bappenas.
Ini ada bidangnya Bappenas.
Terima kasih.